Penyanyi Marcello Tahitoe atau Ello menjalani pemeriksaan selama hampir 8 jam di Polda Jawa Timur.
Penyidik mencecar Elo dengan 45 pertanyaan.
Polda Jawa Timur juga kembali mengumumkan 9 nama artis lain yang diduga terlibat dalam investasi Mimiles. Usai diperiksa selama hampir 8 jam, penyanyi pop Marcello Tahitoe keluar dari
Dikenal dengan panggilan Elo itu dengan 45 pertanyaan. Elo mengaku bergabung dan menjadi member investasi Mimel sejak Agustus 2019 lalu. Ia sudah mendapatkan bonus berupa
Sedan BMW pada November 2019. Ello menegaskan jika ia hanya seorang member dan bukan bagian.
dan untuk reward punya dia sendiri apakah ditarik
Perkara untuk menentukan status Ello. Pertanyaannya ya 45 ya, 45 pertanyaan. Sekitar apa itu? Semua terkait dengan kaitan aplikasi Mimiles. Semua masih terkait. Dan untuk reward punya dia sendiri apakah ditarik? Ya, tentu kita akan lakukan proses ini dengan upaya paksa aturan yang berlaku, yaitu adalah penyitaan.
Sebelumnya, penyidik Polda Jawa Timur juga sudah memeriksa penyanyi Eka Deli pada Senin.
Eka juga telah menyerahkan bonus mobil Toyota Fortuner yang diterimanya dari Mimiles kepada polisi.
Dengan kedatangan Eka dan Elo,
Masih ada dua pesohor yang belum memenuhi panggilan penyidik.
Keduanya adalah Aji Notonegoro dan Judika.
Sementara penyidik Polda Jawa Timur.
Selasa sore kembali mengumumkan 9 nama artis baru yang diduga terlibat investasi bodong Mimiles.
Nama-nama tersebut didapat berdasarkan keterangan Eka Deli selaku koordinator artis di Mimiles.
Dari 9 nama baru tersebut,
Dua di antaranya merupakan penyanyi wanita ternama dan grup band kenamaan.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.
Sementara itu puluhan member investasi Mimiles Selasa siang mendatangi Polda Jawa Timur.
Kedatangan mereka selain untuk menunjukkan keprihatinan atas penahanan pimpinan Mimiles.
Juga untuk memprotes pembekuan aplikasi MeMiles.
Tidak terima pimpinan Mimiles ditahan,
Puluhan member investasi bodong Mimiles dari berbagai daerah di Indonesia.
Selasa siang mendatangi Mapolda Jawa Timur.
Mereka meminta proses hukum dapat berjalan apa adanya.
Mereka juga ingin menjelaskan kepada penyidik jika praktek investasi Mimiles.
Tidak menyalahi aturan pidana maupun undang-undang perbankan.
Mereka menegaskan tidak pernah dirugikan selama bergabung dengan investasi Mimiles.
Mekanisme pembelian iklan di aplikasi Mimiles.
melalui top up juga dirasa wajar dan tidak melanggar Undang-Undang ITE.
Sementara Direskrimsus Polda Jatim menilai.
Iklan di Mimiles tidak logis, bahkan terdapat foto anak.

Bahwa PT KMNK Mimels ini.

Hingga Selasa, polisi masih menyelidiki kasus Mimiles.
Termasuk memeriksa sejumlah selebritas yang diduga terlibat dalam jaringan bisnis investasi bodong ini.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.
Kasus Mimiles jauh dari kata selesai.
Di saat polisi terus mengumpulkan barang bukti, para anggota justru protes karena mereka tidak merasa rugi.
Selama 8 bulan beroperasi, Mimiles menjaring 240 ribu anggota, menghimpun 750 miliar rupiah.
Pertanyaan sekarang, kenapa terus terjadi?
Seolah-olah pemerintah hanya sebagai pemadam kebakaran.
Sekarang tidak bisa mendeteksi lebih awal.
Kita bahas malam ini bersama narasumber, sudah ada Kemala Intan.
Ketua Komunitas Member Mimiles, Ibu Intan, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Kemudian ada Bang Joshua Pardede, pengamat ekonomi. Bang Joshua, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Kami masih terus akan menghubungi Kombes Pol Trunoyudo Wisnu Andiko.
Kabid Humas Polda Jawa Timur masih belum bisa dihubungi.
Tapi kami masih akan terus mencoba.
Saya ke Bu Intan dulu, Bu Intan.
Terima kasih sudah mau hadir malam hari ini.
Pertama, berapa ini?
8 bulan beroperasi, Bu Intan sejak ini buka sudah bergabung?
Sudah 8 bulan bergabung.
Oh, tidak, mereka berdiri pertengahan Maret.
Saya bergabung tanggal 3 April.
Dan itu pada saat itu berapa banyak yang bergabung bersamaan dengan Ibu pada di hari itu?
Tidak banyak, masih sedikit ya.
Masih sedikit, waktu awal-awal masih kecil sekali.
Waktu itu saya masuk masih di omset.
150 jutaan kalau nggak salah ya.
Dan membernya masih berapa ratusan.
Masih kecil sekali.
Ibu mengetahui dari mana?
Kalau yang saya dijelaskan sih waktu itu kita ini aplikasi iklan.
Jadi saya beli slot iklan untuk saya buat jalan-jalan, Mbak.
Ibu download berarti kan?
ibu download aplikasinya kan
Karena kita disuruh klik-klik iklan untuk ini mendapatkan iklan ini.
Mendapatkan rewardnya nanti.
Nah, gitu loh, lewat jalan-jalannya, Mbak. Bagaimana?
Bagaimana bekerjanya sih Ibu, mungkin bisa dijelaskan.
Karena ada beberapa versi nih, yang di media ada beberapa versi.
Tapi mumpung Ibu ada di sini, saya ingin bertanya.
Jadi misalnya ibu mau, ibu bergabung nih.
Bergabung kan download aplikasi.
Kemudian menyetorkan uang berapa pada saat pertama bergabung?
Saya menyetorkan uang saat bergabung 600 ribu.
Saya bisa dapat di situ.
Saya kan di Manulife, Mbak.
Pasang iklan itu ya, produk bank itu ya.
Saya di asuransi.
Makanya saya di situ terbantukan gitu dengan member-membernya yang ada di dalam komunitas ini sendiri.
Dengan itu aja kita sudah ada dihubungi orang gitu loh. Oke. Ya.
Sangat-sangat apa ya, berterima kasih adanya slot-slot iklan yang kita akan tampilkan di sini.
Nah, kita kan sudah dapat itu, kita dapat reward pula.
Dapat reward jalan-jalan.
Tapi itu ada term and condition ya, Mbak.
Dari 600 ribu Ibu beli slot iklan.
Kemudian berapa lama setelah kemudian Ibu mendapatkan imbal balik dari 600 ribu itu?
Sampai sekarang belum dapat, Mbak.
Karena keburu ditutup, Mbak.
Tapi mestinya berapa?
Artinya saya pergi jalan-jalan ke Turki, Mbak.
Ribu bisa dapat jalan-jalan ke Turki dua orang gitu ya.
Nah, rencananya Desember, Mbak, berangkat.
Wah, September ini sudah ditutup.
Jadi gimana saya mau pergi jalan-jalan?
Bagaimana dengan teman-teman yang lain?
Ibu kan ketua komunitasnya ya.
Bagaimana dengan teman-teman yang lain?
Apakah mereka sudah ada kan ada beberapa sudah dapat reward mobil.
Ada yang sudah dapat reward handphone, motor.
Sudah ada yang dapat?
Mereka sangat terbantu.
Seperti banyak ya Mbak yang terbantu tuh.
Kayak tukang-tukang ojek, ojol aja tuh.
Dia dapat motor itu kan.
Dia dapat buat dia kerja lagi ya, Mbak ya.
Nah, itu banyak membantu loh, Mbak.
Masyarakat yang ada di.
Dan kita Januari ini nih Mbak nih rencananya.
Ada UMKM kan di ini, orang-orang UKM di seluruh penjuru daerah-daerah itu kita dibuka, Mbak.
Kita ada bisnis partner namanya, Mbak.
Dan memang sudah ada yang berjalan, Mbak.
Bukannya janji, Mbak.
Sudah banyak yang ada beberapa yang mereka yang pengusaha-pengusaha kecil menengah ke bawah itu sudah terbantukan.
Dan mereka sangat berterima kasih sekali dengan Mimels.
Yang tadinya mereka bangkrut istilahnya.
Mereka dapat suntikan dana lagi.
Mereka bisa berjualan kembali gitu loh.
Itu 600 ribu dijanjikan dapat jalan.
Jalan ke Turki berdua.
Kurang lebih kalau ke Turki sekarang 4 hari, 5 hari sekitar 20, 20, 21 juta lah ya.
Kalau berdua berarti 42 juta.
Itu bukannya agak jauh gitu loh.
Maksudnya nggak masuk akal gitu, Bu.
Dengan nyetor cuma 600 ribu.
Mbak, gini deh, saya tanya deh.
Atta Halilintar di YouTube.
Masuk akal nggak sih dapat duitnya?
Cara bekerjanya apakah sama seperti?
Kita kan mendownload aplikasi di Google, Mbak.
Kita disuruh klik-klik iklan.
Nah, setiap klik-klik iklan itu.
Kita tuh dapat pembayaran perusahaan.
Nah, sekarang Mbak lihat sendiri kenyataannya.
Kan katanya uang perusahaan masih ada kan?
Nah, itu pembayaran reward sama itu dari mana?
Kalau bukan dari klik-klik iklan yang kita buat.
Yang ibu-ibu ini, yang member-member ini lakukan setiap hari.
Banyak loh sekarang.
Ibu mencari member juga karena mencari member dapat bonus lagi kah?
Karena saya kan ingin mendapatkan lebih ya Pak ya.
Nah, kayak gitu kan saya.
Karena saya juga kan ingin mendapatkan sesuatu.
Nah, ini juga kan membantu masyarakat bawah.
Orang yang dapat kerjaan yang kurang ini dapat terbantukan, Mbak. Oke.
Oke, itu dari sisi Anda.
Pada saat itu.
Sudah sempat kemudian beberapa teman Anda mungkin termasuk yang mendatangi Polda Jawa Timur ya?
Permintaannya apa sebenarnya sekarang?
Saya sih minta Mimiles jalan lagi, Mbak.
Kita semua di komunitas ini menghendakkan Mimiles hidup bangkit kembali.
Kita merasakan ini kita semua terbantu kok, Mbak.
Bayangkan Mbak, kalau Mimiles jalan kembali berapa masyarakat Indonesia.
UKM UKM itu, Mbak.
Harusnya kita ini udah ada 1.000 UKM.
Bahkan sejuta UKM yang akan dipersiapkan sama perusahaan.
Tapi dicoba dalam Januari ini 1000 UKM.
Sorry, pada bulan Agustus ketika OJK mengatakan Mimiles terlarang, Ibu sudah tahu bulan Agustus? Sudah.
Sudah tahu dan nggak jadi masalah karena tidak ada urusan dengan OJK.
maksudnya tidak ada urusan
Karena kita periklanan, Mbak.
Tapi menghimpun dana nasabah itu pasti ada urusannya dengan OJK.
Kan dana nasabah itu untuk beli slot iklan, Mbak.
Nanti kita akan membahas itu dan kita juga akan minta komentar dari kepolisian terkait point of view dari para nasabah ini.
Tapi Bang Joshua, apa yang terjadi sekarang?
Kenapa seperti ada dispute dan tampaknya tidak ada yang merasa menjadi korban di sini?

Langkah preemptif ya dari Satgas Waspada Investasi.
Termasuk juga dengan bekerja sama dengan kepolisian.
Dalam kaitannya mungkin terkait dengan bagaimana pelindungan konsumen.
Karena kita tahu sekarang ini sedang marak juga investasi bodong.
Di mana para perusahaan investasi ini menawarkan return ataupun imbal hasil yang sangat fantastis.
Dengan modal sekecil-kecilnya.
Dan saya pikir termasuk ini salah satu indikasi ya.
Yaitu di mana return yang diberikan untuk para member yang masuk di tahap awal.
Itu didapatkan dari member-member yang baru.
Dan kalau kita lihat ini yang tadi saya katakan bahwa Satgas Waspada Investasi ini sebagai langkah antisipasi.
Supaya jangan sampai ada terjadi korban.
karena skema ponzi ini memang pada ujungnya akan berubah
karena skema ponzi ini memang pada ujungnya akan berubah

Suatu waktu pasti akan mengalami kendala masalah.
Karena tadi kalau semakin banyak member di bawah,
Tentunya tadi member-member di bawah ini mungkin akan.
Akan ada titik baliknya.
Akan di satu waktu pasti dia tidak akan mendapatkan sama sekali return yang diharapkan.
Ataupun yang dijanjikan gitu.
Artinya bahwa ini hanya menguntungkan sebagian member saja.
Khususnya yang tadi mungkin awal-awal baru bergabung dengan.

Yang selain itu juga mungkin ini memang betul ini tidak menjadi apa namanya.
Bukan merupakan lembaga keuangan, jasa keuangan ya.
Tapi tadi betul bahwa poinnya bahwa menghimpun masyarakat, dana masyarakat itu pengolahannya seperti apa.
Dan karena kalau kita lihat dari marketing plan-nya kan ini sebenarnya kan advertising ya.
Jadi kita belum tahu.
Berdasarkan klik ya?
Iya.
Sedangkan kalau kita lihat iklan itu kan sebenarnya yang tadi kata Bu Kemala juga bahwa ini kan iklannya dibuat oleh member itu sendiri kan sebenarnya.
Berbeda misalkan kalau kita melihat dengan YouTuber ya.
Youtuber itu kan dia memang dia mempunyai follower yang banyak sehingga YouTube akhirnya membayar dari artis dari YouTube itu sendiri.
Sehingga dia mendapatkan penghasilan dari itu.
Dan itu tidak mencari member.
Baru lagi, tambahan lagi untuk di bawahnya.
Tapi ini skema ini mungkin ya tadi ini perlu kita waspadai.
Memang meskipun tadi belum ada korban yang melapor akan mengalami kerugian.
Tapi dalam hal ini pemerintah, dalam hal ini Satgas Waspada Investasi tadi mengantisipasi supaya jangan sampai skema-skema Ponzi ini kan sedang berkembang ya.
Dan banyak investasi bodong, mungkin bukan Mimiles.
Tapi banyak sudah jatuh korban investasi bodong.
Karena tadi diiming-imingi return yang tidak rasional dengan modal yang sangat murah sekali.
Begini deh, kalau misalnya dari hitungan Anda, misalnya yang tadi dijanjikan oleh Mimiles kepada Bu Intan.
Enam ratus ribu, kemudian perjalanan ke Turki dengan beberapa klik.
Nah, itu hitungan satu klik dapat berapa rupiah itu Bu Intan dapat hitungan itu tidak?
Oh, tidak tahu saya. Tidak, nggak tahu. Nah,
Yang hal-hal seperti itu tuh gimana sebenarnya?
Jadi memang betul dari awal tidak ada keterbukaan sama sekali.
Memang sistemnya dibikin tidak jelas karena memang.
Saya pikir itu makanya itu yang dicurigai oleh Satgas Waspada Investasi karena marketing plan dari, karena memang ini kan hanya mendapatkan izin usaha dari Kemenkumham.
Ya, jadi tidak ada izin dari pembentukan PT-nya saja. PT saja.
Karena ini memang perusahaan advertising gitu ya.
Tapi bisnis modelnya dari perusahaan ini.
Itu yang mungkin dipertanyakan oleh Satgas Waspada Investasi.
Sehingga jangan sampai nanti, karena tadi yang saya katakan bahwa Ponzi scheme ini tentunya pada suatu waktu, entah kapan kita tidak tahu, pasti akan dirugikan salah sebagian pihak.
Turning pointnya itu di titik apa sih sebenarnya kalau skema Ponzi ini? Apa yang menyebabkan tek balik dan berantakan semuanya?
Ya kalau tidak ada penambahan anggota yang baru lagi kan.
Kalau semakin sudah stuck, tidak ada penambahan.
sudah peak ya
Sehingga tidak ada lagi dana dana baru yang masuk.
Sehingga tadi untuk membayar tadi imbal yang diiming-imingi untuk anggota-anggota lainnya, khususnya yang tadi yang sudah lama masuk itu jadi tidak ada gitu ya.
Sehingga tadi untuk membayar untuk bawahnya yang bawahnya saja lebih sulit.
Bu Intan ada yang mau disampaikan?
Pak Joshua, di Mimiles kita tidak dituntut cari orang.
Jadi tidak ada itu Ponzi di sini.
Tidak ada kemungkinan untuk Ponzi di sini.
Jadi kita tuh benar-benar real.
Tidak ada pasti harus cari orang, tapi satu klik iklan ibu tahu nggak itu ibu dapat berapa?
Sekarang gini deh, Mbak.
Kan seperti Baim Wong juga kan nggak tahu dia setiap kali dia itu dia mau dapat berapa.
Oh, Baim Wong juga bergabung di Mimiles?
Dia kan juga YouTuber kan.
Mereka YouTuber juga kan nggak tahu dia mau dapatnya berapa.
Sebanyak-banyaknya aja kan pengkliknya.
Nah, begitu juga yang logika saya berpikir ya.
Sebanyak-banyaknya Tapi ini model bisnis yang berbeda kan, Bu Intan, antara YouTube dan Mimiles?
Nggak terlalu berbeda saya bilang.
Karena kita sama-sama mengklik iklan di sini.
Yang mengatakan tidak terlalu berbeda itu siapa?
Apakah direksi-direksi itu mengatakan tidak atau manajer-manajernya mengatakan tidak berbeda?
Sistemnya kita beli slot iklan di sini.
Kita mengklik iklan, kita dapatkan reward di sini.
Sekarang secara logika aja deh, kita kan udah bergabung ada di aplikasi, kita mengdownload ya kan.
Di Google, Mbak, di App Store.
Nggak mungkin dong nggak ada kerjasama dengan Google kalau nggak ada di App Store.
Karena beberapa aplikasi yang fintech yang bodong dan aplikasi investasi bodong itu memang mereka mendaftar di sana.
Dan terakhir juga Google saya cek juga tidak ada lagi itu untuk mengakses Mimiles di Google aplikasi di Google.
Kan setelah penutupan ini, Mbak, nggak adanya.
Setelah penutupan server ditutup.
Bagaimana mau ada di aplikasi?
Soal server ditutup itu nanti juga saya akan konfirmasi kepada Polda Jatim.
Kita sekarang jeda dulu.
Tetap di CNN Indonesia.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Kami masih membahas soal investasi Mimiles yang kemudian sudah dilakukan penyelidikannya oleh Polda Jawa Timur.
Sudah ada beberapa tersangka.
Ada, kalau tidak salah ada 5 orang sudah ditetapkan menjadi tersangka.
Bang Joshua, kalau misalnya melihat yang perkembangannya sekarang.
Dikatakan aplikasinya ditutup.
Kalau pihak Polda Jatim mengatakan itu karena servernya belum dibayar.
Mereka tidak bisa memiliki.
Untuk menutup aplikasi itu.
Tapi kemudian kan intinya di sini ada sekitar 750 miliar ya.
Kalau misalnya dari rekening yang tadi disita ada 122 miliar.
Tapi bagaimanapun itu dana nasabah.
Nah itu sekarang itu kan yang diminta oleh mereka.
Yang penting kan bagaimana caranya dana itu bisa kembali.
Ya tadi makanya saya pikir dengan harapan ataupun janji diiming-imingin jalan-jalan ke Turki untuk dua orang.
Dengan modal 600 ribu.
kan memang ini bisa
Kan tadi memang karena masalah tadi Bu Kumala mengatakan bahwa ini karena ditutup ya.
Tapi saya pikir ya tadi ini agak tidak rasional ya.
Sedangkan kalau kita lihat kemarin investasi misalkan di pasar keuangan sendiri kan.
Dengan kondisi pasar keuangan yang cukup baik juga ya.
Tapi dengan tadi mungkin yang dikhawatirkan ya.
Ini dikhawatirkan kalau pola dari bisnis model Mimiles ini dikhawatirkan bisa membuka ataupun bisa membuat.
Perusahaan-perusahaan investasi bodong lainnya jadi bisa apa?
Tadi potensi untuk jatuhnya korban dari investasi bodong ini bisa semakin banyak ya.
Karena memang kita menyadari bahwa pertama literasi keuangan itu sendiri ya.
Memang ini bukan perusahaan investasi.
Tapi diiming imingi sejumlah barang dan juga tadi jalan-jalan.
Saya pikir ini kan sangat tidak rasional.
Dan itu perlu ada apa namanya dari sisi OJK dan juga dari sisi Satgas.
Waspada Investasi ini bagaimana meningkatkan literasi itu sendiri.
Karena literasi ini yang saya pikir ini perlu harus diedukasi terus ya oleh masyarakat.
Karena masyarakat dengan semakin keinginannya untuk tadi apa namanya untuk memiliki misalkan tabungan jangka panjang.
Pasti kan dia menginginkan return yang cepat.
Tapi semuanya itu kan tidak ada underlying ataupun dasarnya.
Jadi itu yang sebenarnya perlu hati-hati sebenarnya baik dari sisi member ataupun calon member lainnya.
Supaya jangan sampai.
Karena tadi skema Ponzi ataupun mungkin ya kalau skema Ponzi ini pasti akan ada waktunya.
Di mana tadi return ataupun imbal yang dijanjikan itu tidak akan tercapai.
Karena mungkin ini akan dinikmati oleh sebagian member saja yang di awal.
Ini juga ada informasi per hari ini sudah ramai di beberapa online.
Ada mobil pejabat.
Kementerian Hukum dan HAM.
Yang dua mobilnya berasal dari Mimiles, yaitu Fortuner, disita.
Ini berkaitan dengan itu.
Nah, Bu Intan kenal nggak dengan beberapa member yang di atas?
Yang misalnya sudah dapat mobil Fortuner pasti Bu Intan tahu kan?
Kalau misalnya bertemu kan pasti ditunjukkan gitu, disampaikan siapa saja yang sudah mendapat Fortuner gitu?
Yang terakhir saya tahu sih kan Elo dapat itu pas BOP tanggal 7 ya.
Bop itu apa, Ibu?
Oh, jadi kayak
Acara kita pengenalan.
Kita, Mbak, yang memberikan reward-rewardnya tuh di situ, Mbak.
Membagikan rewardnya di situ.
Nah, di situlah saya bilang banyak ya yang udah banyak yang terima-terima seperti itu.
Jadi mereka tuh semua terbantukan.
Jadi nggak ada yang, makanya di kita tuh bingung, Mbak.
Kita tuh yang dirugikan siapa di sini?
Kita para member nggak merasa dirugikan.
Kita dirugikan setelah masalah ini ditutup baru kita merasa dirugikan.
Setelah dinyatakan investasi ilegal.
Nah, itu baru kita malah rugi jadinya, Mbak.
Bu Intan, tapi kalau misalnya Anda tadi mengatakan elo.
Sebenarnya kalau artis-artis ini mereka ngapain di Mimiles?
Kalau yang saya tahu, kalau Ello memang member.
Kalau mereka itu kan nyanyi juga buat acara nih member.
Kan ada acara gembira.
Juga mendapatkan reward.
Karena dia ikut.
Dia ikut top up namanya, Mbak.
Ikut top up di situ.
Nah, ikut top up Fortuner itu dari top up berapa ya?
Sepertinya kami punya grafisnya nih di sini.
Dari websitenya Mimiles ya kalau tidak salah.
Karena kalau misalnya top up berapa dapat apa gitu kan ya Bu.
Kan ada term and condition.
Terus nanti udah mencapai omset dulu.
Dari sampai omset tunggu waktu jatuh tempo waktu baru pengadaan barang.
ada tiga step mbak
Biasanya misalnya dari top up 3 juta bisa dapat Fortuner ya?
Atau berapa sih top up-nya supaya dapat Fortuner?
Kalau nggak salah 7 juta ya.
Misalnya biasanya 7 juta.

Sampai dapat Fortuner itu waktunya berapa lama, Bu Intan? 8.400.000 kalau nggak salah.
Dia waktu ikut itu di omset berapa dia dapatnya.
Setelah itu di omset berapa.
Nanti dia nunggu sudah sampai omsetnya, masa tunggu sampai 180 hari kerja, 45.
empat puluh lima sampai satu ratus delapan puluh hari kerja
Nah, keluar deh itu.
Belum keluar, Mbak.
Kalau sudah capai baru pencairan ya, baru pencairan ini proses pengeluaran barangnya.
Baru keluar.
Jadi nggak serta merta ini keluar gitu loh.
Kalau dari teman-teman yang bergabung di komunitas.
Mimiles yang Bu Intan jadi ketuanya, ada yang sudah dapat?
Terus masih dilanjutkan sampai sekarang?
Jadi apakah one off ketika dapat Fortuner terus kita bisa pergi atau memang harus akan terus?
Dapat, ada yang sudah dijual, Mbak, mobilnya.
Untuk mereka modal.
Mereka kan nggak semuanya.
Yang saya bilang, mereka kan semua untuk usaha di sini, Mbak.
Rata-rata siapa sih kalau misalnya yang ikut Memiles, maksudnya profesinya apa?
apa?
Banyakan yang sama saya sih yang ojol, ada yang ini biasa, orang-orang biasa yang pasar gitu.
Pedagang. Terus ada teman-teman kantor juga.
Jadi semua orang lah, Mbak, yang memang membutuhkan ini tambahan dana.
Membutuhkan biaya, tambahan dana, harapannya cepat begitu ya?
Kita nggak mau harapan cepat, Mbak.
Di sini kan kita nunggu, Mbak. Kita.
Tapi paling tidak kita punya harapan.
Oke, harapannya banyak berarti.
Nggak harap cepat tapi harap banyak.
Kita dapat apa yang misalkan mestinya kita berapa tahun kita harus menabung, ini ada percepatan itu aja.
Sekarang kita jeda dulu sambil menunggu sambungan komunikasi kami dengan Polda Jawa Timur.
Tetap di CNN Indonesia.
Kita bisa lebih paham lagi gitu loh.
Ya, saat ini sudah bergabung bersama kami dari Surabaya.
Kombes Pol Trunoyudo Wisnu Andiko.
Kabid Humas Polda Jawa Timur.
Pak Yudo, selamat malam.
Selamat malam Mbak Putri.
Pak Yudo, terima kasih atas waktu Anda.
Pak Yudo, perkembangan terkait investasi Mimiles sejauh ini.
Jadi apa temuan yang terbaru, Pak Yudo?
Ya, kami jelaskan terlebih dahulu, penyidik Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jatim sudah menetapkan 4 tersangka.
Empat tersangka ini tentu perlu kita ketahui perannya adalah manajer, ya, kemudian juga direkturnya, dan juga ada motivator, ya.
Kemudian juga ada bagian IT-nya.
Dan keempat ini tentu mendasarinya adalah alat bukti yang telah didapatkan oleh penyidik.
Kemudian sebagai perkembangannya, beberapa kita secara konstruksi hukum sudah kita temukan adanya dugaan tindak pidana.
Maka prioritas kami pada prioritas untuk proses penyidikan ini ya adalah untuk penyelamatan aset milik member.
Setelah diketahui ya, kemudian penyidik telah menyita uang senilai 122 miliar.
Kemudian dua roda dua, dua jenis motor.
Kemudian ada berbagai elektronik seperti kulkas, handphone, kemudian televisi.
Ini semua milik member.
Ini semua milik korban.
Kemudian berdasarkan analisa yang kita lakukan pada proses penyidikan, alat buktinya, ini sudah terhimpun dana seharusnya 761 miliar.
Dari 200, kurang lebih 264 ribu lebih ya.
Artinya ada disparitas ini nilai.
Maka Pak Kapolda Jawa Timur, Pak Irjen Paul Lucky Hermawan menegaskan kita akan transparan dan kita akan memberikan informasi setiap perkembangan terhadap kasus penyidikan ini.
Sejauh ini kita kemarin juga sudah memeriksa beberapa public figure ya terkait dengan memang saudara ED sebagai fasilitator untuk menghubungi beberapa public figure ya.
Kemudian juga menerima reward, yaitu dalam satu unit, dalam bentuk satu unit kendaraan roda 4 jenis SUV.
Kemudian kemarin juga saudara MT ya juga sama ya, mengisi hiburan, kemudian juga masuk member dan top up, dan juga mendapatkan reward dalam bentuk satu unit kendaraan jenis sedan.
Sementara seperti itu perkembangannya, Mbak Putri.
Pak Yudo, yang menjadi menarik ini kan karena ada beberapa pihak yang mengaku member Mimiles.
Yang merasa tidak dirugikan dan justru rugi sekarang setelah kemudian kasus ini muncul dan OJK menyatakan Mimiles ilegal.
Bagaimana soal ini, Pak Yudo?
Karena juga beberapa di antaranya kan sempat mendatangi Polda Jatim ya kalau tidak salah hari ini.
Jadi begini, Mbak Putri.
Untuk beberapa member sudah melapor.
Ada 45 orang melapor secara offline ataupun melalui sentra.
Pelayanan kepolisian terpadu di Polda Jatim.
Kemudian ada 379 melapor pengaduan melalui media online yang kita sudah siapkan.
Dan kemudian kita bangun suatu posko khusus untuk terkait kasus Mimiles.
Untuk sejauh ini memang kita juga mendengar ada digelorakan kepada seluruh member, khususnya para korban ini.
Bahwasannya untuk tidak melapor karena terkait ada yang sudah menerima reward.
Kemudian ada juga ditakut-takutin kalau nanti melapor itu akan dijadikan tersangka, tidak serta-merta penyidik.
Dalam hal ini Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Timur sangat profesional dan prosedural.
Artinya misi kita adalah menyelamatkan aset ini adalah untuk dalam proses penyidikan ya tentunya semua.
Untuk meminimalisasi korban lebih banyak dan bahkan lebih dalam lagi ketika melakukan top up.
Karena kita bisa pastikan ya dalam proses ini ada skemanya di mana di antaranya para memang ini aplikasi Mimiles ini menggunakan online ya, aplikasi Mimiles.
Terus kemudian bagi siapa yang member itu akan mendapatkan reward ketika top up dengan beberapa jangka waktu ya.
Waktu tumbuh bahasanya itu sekitar 180 hari kerja atau 180 hari.
Kemudian juga ada beban yang diberikan kepada member.
Bukan beban ya.
Siapa yang bisa mencari ya member-member baru untuk aplikasi Mimiles ini dalam jasa pemasangan iklan, slot iklan.
Nah, ini kita akan lakukan kajian.
Jadi banyak masyarakat yang ketidakpahamannya terkait dengan operasional PT Kam Nkam ini.
Kita harus lihat bagaimana legalitasnya, kredibilitasnya.
Nah, ini yang perlu kami jelaskan di sini, Mbak Putri, sebenarnya.
Oke, Pak Yudo di sini sudah bergabung malam hari ini juga salah seorang korban.
Ketua Komunitas Member Mimiles, Ibu Intan.
mungkin ibu intan ada yang mau disampaikan
saya bukan korban
Oke, oh iya, bukan korban, oke.
Ketua Komunitas Member Mimiles, bukan korban katanya Pak Yudo.
Apa yang mau disampaikan sekarang kepada kepolisian soal ini?
betul mbak putri
Saya hanya minta apa yang bisa kami kerjakan, Pak, untuk Mimiles ini jalan lagi, Pak.
Karena kami semuanya yang ada di komunitas ini menghendaki Mimers ini jalan kembali, Mbak.
Pak gitu loh. Biar kami bisa menata kehidupan kami lagi.
Oke, apakah itu masih memungkinkan Pak Yudo? Bagaimana terkait dengan, mungkin terkait dengan mengamankan aset ini ya?
Lalu langkah apa kemudian lanjutan yang akan dilakukan kepolisian?
Pertama kami jelaskan Mbak Putri, Bu Intan, ya.
Terkait dengan operasionalisasi dari perusahaan PT Kam Kam ini ya.
Atau dengan menggunakan aplikasi MiMiles ya.
Ini skemanya sudah sangat jelas ya.
Rasionalnya sudah tidak rasional.
proses penyidikan ini penyitaan senilai rp satu ratus dua puluh dua miliar dan beberapa aset yang kami isi tahu
Dan beberapa aset yang kami
Oleh penyidik tadi saya sebutkan.
Disparitas nilai yang dikumpulkan, dihimpun dari masyarakat kepada PT Kam Kam ini ya.
Ini sudah mencapai 761 miliar.
Maka kita secara logika ada disparitas yang masih kita lakukan pencarian ke mana aset ini.
Karena tidak ada bentuk wujud operasional lain dalam bentuk pengembalian kah ataukah untuk nantinya pemberian reward.
Yang membahayakan adalah ketika nanti member baru.
Ini tentunya akan ada titik di mana akan ada korban.
Maka dalam hal ini amanah undang-undang Polda Jatim adalah melayani dan melindungi ya, masyarakat.
Artinya tadi meminimalisasi korban lebih banyak dan lebih dalam lagi.
Kemudian dari aspek legalitas.
Tentunya ini ada penghimpunan dana apa pun bentuknya.
Apakah itu pemasangan iklan dan lain-lain.
Ini tidak ada yang sifatnya perizinan.
Dan tentu juga sudah dari Satgas Waspada Investasi atau OJK sudah menyampaikan.
Ini agar warning. Warning.
Artinya ada potensi di situ.
Dan kita melakukan penyelidikan.
Sejauh ini kita masih melakukan aset tracing kepada 4 tersangka ini.
Dan terhadap beberapa public figure pun sudah mengembalikan ya rewardnya.
Tentu ini milik member.
Jangan sampai tidak berempati bagi yang sudah mendapatkan reward atau yang sudah lama tapi masih mengharapkan.
Masih ada lagi yang kita harapkan dari member-member baru untuk menutupi ini.
Seperti itu Mbak Putri sebenarnya.
Pak Yudo, saya ingin tahu sebenarnya.
Dari 379 plus 45 sekitar 400-an orang ini yang melapor kepada Polda Jatim itu.
Apakah seberapa besar kerugian yang mereka laporkan rata-rata, Pak Yudo?
Ya, dari nilai nominal.
Minimal itu adalah 20 juta.
Dan paling tinggi nilainya 900 juta, Mbak Putri.
Juta itu berapa kali top up, Pak Yudo?
Dan apa yang dijanjikan?
Ya, beberapa kali.
Tentu harapannya semua para korban adalah reward.
Karena slot iklan ataupun jasa pemasangan iklan ini tidak dilaksanakan juga oleh mereka.
Mereka hanya sifatnya menunggu semuanya bagaimana mendapatkan reward.
Melihat dari beberapa.
Public figure dan beberapa testimoni para member lainnya yang sudah mendapatkan.
Nah, kemudian harapan yang lainnya juga seperti itu.
Sama, akhirnya menunggu.
Begitu Mbak Putri.
Bu Intan, ada yang mau disampaikan lagi?
Saya sih pengen Pak Yudo membantu kami.
Kami selaku komunitas ini ya Pak ya.
Ingin diarahkan bagaimana kami ke depannya, Pak.
Kami semua banyak loh Pak di sini.
Kita merasa sangat dirugikan sekali.
Setelah Mimiles ini ditutup, Pak.
Sebelum Mimiles ditutup kami nyaman-nyaman aja semua, Mbak.
Setelah ini Mbak, kita semuanya merasa dirugikan, Mbak.
Ibu sudah sempat melapor ke hotline atau posko dari Mema?
Tidak melapor karena?
Pak Yudo, bagaimana dengan soal ini?
Mungkin apakah informasinya yang belum tersampaikan?
Atau bagaimana soal ini?
Karena kan membernya saja sudah per hari ini sampai 270 ribu.
Tapi yang melapor baru 400-an.
Ya, perlu diketahui Mbak.
Jadi member ini tidak hanya di Jawa Timur.
Jadi seluruh Indonesia atau beberapa daerah.
Pelapor kami saja yang di Jawa Timur.
Ada yang dari Medan, dari Lampung, Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur sendiri.
Manado, bahkan beberapa kota.
Ini semuanya berharap hal yang sama.
Apa yang disampaikan Ibu Intan.
Tentunya apa yang dilakukan dalam hal ini kami dalam amanah undang-undang melindungi dan mengayomi.
Melakukan proses penegakan hukum ini.
Yaitu untuk menyelamatkan aset para member.
Dari pelaku 4 orang yang sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Sebagai struktural dalam operasional.
Dan esok hari kita akan lakukan press conference ya.
Tentunya ada yang janggal.
Dan dalam aset tracing ya.
Dari mulai kehidupan yang seperti apa.
Dan ini merupakan bagian hasil daripada aset tersebut.
Dan nanti kita akan sampaikan.
Sekira hari Jumat sebagai bentuk wujud Pak Kapolda Jawa Timur selalu mengatakan.
Kita akan komitmen dan akan memberikan secara transparan terhadap setiap perkembangan kasus ini.
Semoga yang pasti terkait untuk mengamankan aset.
Dan saya garis bawahi tadi yang Anda katakan, Pak Yudo.
Itu yang saat ini dilakukan oleh Polri.
Terima kasih Pak Kombes.
Polda Jawa Timur malam hari ini.
Saya terakhir ke Bang Joshua.
Kalau misalnya melihat tadi juga sedikit dijelaskan.
mengapa hal yang seperti ini
Ee.
Mengapa hal yang seperti ini masih terjadi?
Sudah ada beberapa kali yang seperti ini.
Ya, saya pikir ini kasusnya udah banyak ya.
First Travel, lalu kita lihat juga salah satu sekarang.
Saya pikir ini tadi ini juga tidak luput juga tadi faktor pertama adalah.
Makin pesatnya ya teknologi informasi.
Pertama, informasi yang didapatkan masyarakat ataupun calon member ini.
Bisa di apa namanya bisa tidak bisa dipertanggungjawabkan gitu ya.
Dengan rasionalitas tadi Pak Yudo juga mengatakan bahwa dengan
Dengan top up sekian ya, dengan jumlah yang cukup kecil.
Tapi bisa dalam 180 hari bisa mendapatkan mobil mewah.
Ya, ataupun alat elektronik ataupun uang yang cukup banyak.
Jadi dari sisi rasionalitas ini.
Ini yang perlu harusnya diedukasi ya masyarakat ya.
Supaya jangan sampai ada, ya untuk saat ini Bu Intan belum menjadi korban.
Tapi kan tadi Pak Yudo juga, saya sepakat juga dengan Pak Yudo bahwa.
Pada suatu waktu ya.
Member-member yang baru ini tidak muncul.
Ya, tidak mendapatkan rewardnya.
Sehingga ya tentu pasti akan waktu itu tinggal bom waktunya pada saat itu gitu ya.
Sehingga tidak model untuk mendapatkan reward ini tidak akan sustain gitu.
Dan itulah saya pikir yang perlu harus sebagai pemerintah, sebagai regulator saat ini.
Saya pikir saya mendukung sekali bahwa Satgas Waspada Investasi ini.
perlu terus mengajak
Perlu terus mengajak ya masyarakat supaya literasi keuangannya pun juga ditingkatkan.
Jadi jangan mudah teriming-iming ya dengan reward yang sangat fantastis dan tidak rasional.
Sehingga tadi supaya jangan sampai ada korban korban baru lagi yang bisa bermunculan.
Oke, baik, Bang Joshua, terima kasih.
Bu Intan ada rencana untuk melapor mungkin ke Polda Metro Jaya?
Untuk saat ini kami hanya ingin bantuan dari pemerintah.
Untuk membantu kami.
Kalau memang kami salah, bantu kami.
Benarkan kami, luruskan kami.
Mungkin bisa dengan melapor dulu supaya datanya terdata di kepolisian.
Kalau memang itu jalan yang terbaik, saran dari pemerintah seperti itu, ya kami akan lakukan.
Kalau memang pemerintah menyarankan seperti itu. Makanya kan kami memohon.
Sambil menunggu yang terbaik ya prosesnya.
tolong yang terbaik proses lah kami
Kita tidak mau berbenturan ke mana mana, Mbak.
Karena kita kan rakyat kecil, Mbak.
Kita di sini sama aparat juga kita minta tolong.
Tolong bantu kami.
Kalau memang kami salah, kasih tahu kami salahnya di mana.
Bukalah, ini bantu kami, bimbing kami lagi.
Jadi kami bisa hidup lagi normal.
Baik, baik.
Itu memang keinginan kami bersama, Mimiles bangkit lagi, mau apa pun itu namanya nanti kita dibantu seperti apa.
Baik, baik, baik.
Terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Bang Joshua, terima kasih banyak.
Kita sekarang jeda, setelah jeda kami hadirkan informasi dari DPRD DKI Jakarta.
Fraksi PD Perjuangan menargetkan pansus banjir akan segera dibentuk pekan depan.
Tetap bersama kami.